Laga BNI Sirnas A di Surabaya selesai sudah.
Selain mendapat medali, para atlet memperoleh hadiah uang tunai.
Pengurus Pusat Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia atau PPPBSI ini berharap.
Turnamen ini dapat menjaring lebih banyak lagi atlet perempuan.
Menurut PP PBSI, perbandingan atlet perempuan dan laki-laki adalah 1:5.
Dari 1.295 atlet yang mengikuti BNI Sirnas A di Surabaya,
Hanya 57 atlet dari 7 klub bulu tangkis yang berhasil lolos ke babak final.
Klub Jaya Raya meraih 6 medali emas yang menempatkan diri menjadi klub yang terbanyak mendapatkan medali emas.
Sementara urutan kedua adalah klub Jarum Kudus.
Pengurus Pusat PBSI mengaku lega dengan selesainya BNI Sirnas A di Surabaya.
Tapi pihaknya memberi catatan penting, yaitu minimnya atlet perempuan di cabor ini.
Kalau atlet putra, saya nggak khawatir. Banyak sekali dari setiap kelompok.
Tapi untuk atlet perempuan, ini pun kalau tahan lama saya sudah senang sekali.
Sejumlah klub bulu tangkis yang kami temui mengatakan mereka menerapkan sejumlah strategi.
Untuk menjaring bibit-bibit baru yang akan dididik menjadi atlet profesional.
Ada klub yang melakukan penjaringan melalui audisi terbuka.
Dan bahkan mencari bibit di pertandingan-pertandingan.
Dari situ mereka menawarkan pendidikan atlet bulu tangkis kepada yang bersangkutan yang dianggap potensial.
Sementara ada juga klub yang mendirikan cabang klub di kota-kota dan melakukan rekrutmen.
Sejumlah tahap harus dilalui para atlet untuk bisa meneruskan pendidikan ke pusat.
Audisi umum itu kita adakan, kita buka untuk membuka pintu buat semua atlet-atlet yang ada di Indonesia.
Untuk datang ke tempat kita, kita seleksi, kita audisi, dan kita rekrutmen.
Dari situ ada juga dan dari rekrutmen ketika pertandingan.
Ketika kita pertandingan melihat ada bakat-bakat yang berpotensi.
Kita tawarkan kepada atletnya dan klubnya untuk datang ke PB Djarum untuk bergabung di PB Djarum juga.
Ada dari satelit, ada kita dari atlet yang datang, yang tes ke tempat kita.
Tapi kebanyakan sih kalau atlet-atlet perempuan rata-rata kebanyakan dari klub satelit.
Karena klub satelit kita ya alhamdulillah ada.
Beberapa lah, dan itu mensupport kami.
Banyak atlet perempuan yang mengaku akan terus tekun berlatih untuk bisa ikut ke turnamen-turnamen lain.
Pencapaian mereka di final BNI Sirnas A di Surabaya bukanlah final.
Mereka masih punya harapan yang akan terus mereka wujudkan.
Yang pastinya saya mau tetap ngejar cita-cita saya buat juara dunia kan.
Jadi ya juara ini masih belum ada apa-apanya ya, masih banyak yang harus dikejar juga sih.
Saya akan lanjut di badminton, saya akan berjuang.
Karena saya belum puas, saya akan lebih giat lagi untuk latihan.
Kamu kan dapat perunggu nih. Ya. Menurut kamu perunggu kan bukan emas, tapi
Menurut kamu gimana? Ini sebuah pencapaian Ya.
Ya, sebuah pencapaian, saya bahagia, syukuri, tapi akan lebih giat lagi untuk latihan. Semangat.
Tiap tahun ada 5 kali seri A, 6 kali seri B.
Khusus Seri A. Dari situ, tim pemandu bakat akan melihat atlet-atlet yang potensial untuk dilatih di tingkat nasional.